Sebuah hotel yang berada di Jalan Gunung Sahari Raya, Sawah Besar, Jakarta Pusat.
Didatangi aparat gabungan pemerintah Kota Jakarta Pusat Jumat pagi.
Kedatangan aparat gabungan untuk melakukan pengecekan langsung.
Lantaran hotel tersebut menampung 70 pasien COVID-19 secara ilegal atau tak berizin.
Kendati 70 pasien COVID-19 yang berstatus orang tanpa gejala telah dievakuasi ke sejumlah rumah sakit.
Namun Pemkot Jakarta Pusat langsung tetap memberikan sanksi pada manajemen hotel.
Tak main-main, sanksi penutupan selama 3 kali 24 jam dilakukan aparat Satpol PP.
Lantaran pihak manajemen dianggap tak memiliki izin operasional untuk menerima ataupun menampung pasien COVID-19.
Ini adalah menyalahi peraturan karena mereka tidak mempunyai izin operasional menerima menampung pasien COVID.
Maupun dari Kementerian Pariwisata dan Industri Kreatif dan Satgas.
COVID tingkat kota. Artinya berapa lama dilakukan, Pak?

Manajer Hotel Frederick mengaku tak keberatan atas penutupan tersebut.
Pihaknya mengaku hanya bisa mengikuti peraturan yang ada.
Ya nggak apa-apa, kita ikuti peraturannya aja, Pak.
sebelumnya udah berapa lama pak berapa berasa di sini pak
Nanti dari Parangga aja Pak, langsung Pak.
Enggak, memang kenapa masuk pasien-pasien COVID, Bang, di sini, Bang? Iya.
Sama rekomendasi apa gimana? Jelaskan dari legal kami aja, Pak. Iya, maksudnya.
Nanti pada saat meninggal itu nanti akan menjelaskan semuanya ke Bapak.
Biar langsung jadi satu pintu aja, Pak.
Tapi nggak masalah ya dengan penutupan ini ya, penyegelan ini.
Terkait hal ini, aparat Pemkot Jakarta Pusat mengancam akan kembali memberikan sanksi denda.
Sebesar 50 juta rupiah apabila di kemudian hari hotel tersebut kembali melanggar aturan yang berlaku.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.